Presiden Joko Widodo melakukan panen raya jagung seluas 1.300 hektar di Kabupaten Gorontalo dan Gorontalo Utara.
Presiden memuji Provinsi Gorontalo yang mampu swasembada jagung bahkan bisa melakukan ekspor jagung.
Presiden Joko Widodo melakukan panen raya jagung Desa Tibawa, Kabupaten Gorontalo dan Desa Botuamboto, Kabupaten Gorontalo Utara Jumat pagi.
Ada sekitar 1.392 hektare lahan jagung yang dipanen.
Provinsi Gorontalo menjadi salah satu wilayah dengan lahan jagung yang sangat luas, bahkan sebagian produksinya diekspor keluar.
Pada 2016, produksi jagung Gorontalo mencapai 650 ribu ton.
Hingga tahun 2018, produksinya mencapai 1,7 juta ton.
Presiden menyatakan untuk menekan harga jagung agar tidak turun, dilakukan ekspor dan menyebar semua hasil panen ke pasar lokal.
Joko Widodo berjanji akan terus melakukan ekspor ke negara-negara yang membutuhkan dengan memperhatikan kualitas dan mutu jagung.
Hanya menjaga keseimbangan agar suplai dan demand itu tidak melimpah.
Kalau nanti suplainya melimpah, harganya jatuh.
Semua petani nggak akan mau nanam jagung lagi.
Yang selalu kita jaga itu.
Sehingga tahun kemarin ada ekspor juga 380.
Ribu ton, importnya 180.
Menjaga supply dan demand.
Kalau jagung, permintaan jagung masih banyak kok.
Hanya yang paling penting harga kita kompetitif gitu.
Mesti harus kompetitif.
Dalam acara ini, Presiden didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo dan Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman.
Menteri Pertanian menyatakan kedatangan Joko Widodo ke Gorontalo sebagai bentuk kepedulian pemerintah terhadap nasib petani, terutama petani jagung.
Amran Sulaiman mengakui bahwa Indonesia masih mengimpor jagung.
Tapi jumlahnya kecil dan berbeda pada tahun-tahun sebelumnya.
Gorontalo sudah mengekspor 113 ribu ton tahun lalu.
Dari target 58 ribu.
Kemudian tahun ini targetnya 150 ribu ton.
Itu di situ menariknya.
Yang dulunya kita impor, kita membalikan menjadi ekspor jagung.
Eksportir jagung dan salah satu provinsi yang melakukan ekspor adalah Gorontalo.
Sejumlah petani bersyukur harga jagung basah hingga jagung kering tidak terlalu murah.
Berkisar di antara
Diakui para petani, harga akan turun sedikit bila ada panen raya jagung.
Kalau bicara dulu itu hasil setiap panen itu hanya berkisar 5-6 ton per hektar.
Tetapi hari ini berkat ditunjang dengan alat alsintan, kemudian pupuk yang melimpah ruah yang diberikan oleh Bapak Presiden.
Alhamdulillah saat ini produksi kita menjadi.
8,5 sampai 9 ton per hektar sesuai ubinan kemarin.
Selain melakukan panen raya jagung, Presiden Joko Widodo juga menyerahkan bantuan benih jagung kepada petani seprovinsi Gorontalo.
Dan melakukan dialog dengan para petani di dua kabupaten.